Ketua MK Suhartoyo menjadwalkan 4 menteri dipanggil di sidang sengketa Pilpres 2024 hari Jumat.
Suhartoyo bilang pemanggilan keempat menteri ini bukan mengabulkan permintaan pemohon.
Tapi kesepakatan para hakim MK.
Di mana keempat menteri itu adalah Menko Perekonomian Airlangga Hartarto,
Menteri Keuangan Sri Mulyani, Menteri Sosial Tri Rismaharini, dan Menko PMK Muhadjir Effendy.
Paslon Anies Muhaimin menyiapkan 11 saksi dan 7 ahli.
Sementara paslon Ganjar Mahfud menyiapkan 10 saksi dan 9 ahli di sidang sengketa Pilpres 2024.
Lalu sejauh mana keterangan keempat Menteri Jokowi ini bisa menjelaskan soal alokasi bansos secara besar-besaran di masa Pilpres?
Hingga memunculkan dugaan politisasi bansos. Kita akan ulas selengkapnya setelah informasi ini.
Keempat menterinya akan bersaksi di sidang sengketa Pilpres Jumat mendatang.
Jokowi menegaskan para menteri yang akan bersaksi nantinya akan menjelaskan apa yang sudah dilakukan terkait dengan tugasnya.
Namun, Jokowi enggan berkomentar soal tudingan politisasi bansos yang dilakukannya demi memenangkan pasangan Prabowo Gibran.
Jokowi kembali menegaskan dirinya tak ingin mengomentari yang berkaitan dengan persidangan.
Semuanya akan hadir karena diundang oleh MK.
Hari Jumat akan Hah? Pak, ada arahan nggak, Pak? Ada arahan nggak, Pak? Nanti sebelum para pedagang.
Menerangkan apa yang sudah dilakukan masing-masing menteri.
Kalau Bu Menteri Keuangan misalnya mengenai anggaran seperti apa.
Sebelumnya, Ketua MK Suhartoyo memanggil 4 orang menteri untuk dimintai
Keterangannya dalam sidang sengketa Pilpres 2000.
Suhartoyo bilang pemanggilan keempat menteri ini bukan mengabulkan permintaan pemohon, namun kesepakatan para hakim. Jadi sekiranya bisa disampaikan atau sekurang-kurangnya tidak dapat diterima.
Suhartoyo menambahkan, pemanggilan keempat menteri itu karena membutuhkan keterangannya.
Di mana keempat menteri itu adalah Menko Perekonomian Airlangga Hartarto,
Menko PMK Muhadjir Effendy, Menteri Keuangan Sri Mulyani, dan Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Perlu didengar oleh mahkamah adalah.
Saudara Muhadjir Effendy, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Kemudian yang kedua, Bapak Airlangga Hartarto, Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Tiga, Ibu Sri Mulyani Indrawati, Menteri Keuangan.
Ibu Tri Risma hari ini, Menteri Sosial.
Dan 5 dari Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Jadi lima yang dikategorikan penting didengar oleh mahkamah.
Ini bukan berarti mahkamah mengakomodir permohonan pemohon 1 maupun 2.
Terkait kesaksian di sidang sengketa Pilpres,
Menko Perekonomian Airlangga Hartarto mengaku telah menerima undangan dari MK.
Bahkan, Ketua Umum Partai Golkar ini mengaku siap jika pertanyaannya akan mengarah pada mekanisme penyaluran bansos.
Ya, insya Allah saya hadir. Undangan sudah saya terima tadi malam.
Ya, tentu kami lihat undangannya dan juga apa yang diharapkan dari pemerintah, tentu kita akan menjelaskan mengenai mekanisme APBN.
Kemudian bicara mengenai bansos, bicara dengan perlinsos, dan berbagai hal yang sifatnya pemerintahan saja.
Hal serupa juga diungkap Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Mengaku siap bersaksi di sidang sengketa Pilpres 2024.
Namun, politisi PDI Perjuangan ini mengaku belum mendapat undangan dari MK untuk menjadi saksi di sidang sengketa Pilpres Jumat mendatang. Bansos taunya ya dari Kemensos.
Ya, nanti kalau terima ya saya datang.
MK secara resmi telah mengirimkan surat pemanggilan kepada empat menteri hadir di sidang sengketa Pilpres.
MK menyebut keterangan keempat menteri ini untuk didalami.
Sebagaimana dalil para pemohon, bukti yang diajukan hingga jawaban pihak terkait.
Jokowi sudah menyatakan siap memenuhi undangan Hakim MK untuk memberikan keterangan terkait aturan dan prosedur penyaluran bansos di masing-masing kementerian ketika masa tahapan Pilpres berlangsung.
Lalu sejauh mana keterangan keempat Menteri Jokowi ini bisa menjelaskan soal alokasi bansos secara besar-besaran di masa Pilpres?
Hingga kebijakan ini memunculkan dugaan politisasi bansos.
Kita bahas selengkapnya bersama tenaga ahli utama KSP Yohanes Joko dan pakar hukum tata negara Susi Dwi Haryanti.
Malam Bu Susi, Mas Joko.
Bu Susi, jadi kesepakatan hakim Mahkamah Konstitusi akhirnya memanggil 4 menteri.
Hakim MK menyatakan ini bukan mengabulkan permintaan termohon, tapi ini adalah kesepakatan hakim.
Apakah Anda melihat kesepakatan hakim untuk memanggil empat menteri ini adalah
Sebuah terobosan yang dilakukan oleh Mahkamah Konstitusi untuk tidak hanya berkutat pada angka perolehan suara Pilpres.
Kalau kita melihat pada praktek praktek sebagaimana sudah diperlihatkan oleh Mahkamah Konstitusi pada sengketa pilpres yang lalu.
Memang pemanggilan 4 menteri ini bagi saya sebetulnya bukan merupakan sebuah terobosan.
Tapi ini kan sebagai salah satu.
Jadi kalau keterangan untuk mengelaborasi, untuk mendalami apa apa yang sudah disampaikan oleh para pihak gitu ya.
Jadi memang sebetulnya itu suatu hal yang biasa.
Ini menjadi luar biasa hari ini karena kita mengetahui bahwa sengketa Pilpres 2024 ini adalah sengketa yang kompleks sifatnya.
Dibandingkan dengan sengketa sengketa pilpres yang sebelumnya.
Bahwa putra dari incumbent itu ikut serta di dalam kontestasi.
Tentu ini akan menimbulkan dugaan dugaan bahwa pemilihan umum tidak berlangsung secara adil.
Dan ini yang kemudian disampaikan juga di dalam dalil yang sudah disampaikan oleh para pemohon.
Dengan demikian kehadiran dari empat menteri ini menurut saya Mahkamah Konstitusi memberikan harapan baru.
Jadi memberikan harapan baru kepada.
Bukan saja kepada para pemohon, tetapi juga kepada para masyarakat yang dengan seksama melihat jadi bagaimana proses pemeriksaan pilpres ini dapat berlangsung.
Sesuai dengan prinsip prinsip yang ada di dalam hukum acara Mahkamah Konstitusi.
Karena Mahkamah Konstitusi sebagai salah satu pelaksana dari cabang kekuasaan kehakiman.
Mahkamah Konstitusi itu harus menegakkan hukum dan keadilan.
Semata mata menegakkan hukum, apalagi di sini.
Kalau hanya dipandang sebagai hukum tertulis, tetapi juga harus menegakkan keadilan.
Jadi pemanggilan 4 menteri ini mudah mudahan memberikan harapan baru.
Bahwa Mahkamah Konstitusi memang secara bersungguh sungguh akan menjalankan fungsi fungsinya.
Baik, Mas Joko, jadi ada apa arahan dari Presiden Jokowi kepada empat menteri nanti ketika akan memberikan keterangan di Mahkamah Konstitusi? Ya.
Iya, yang pertama tentu kami menghormati ya Mbak.
Yang dilakukan oleh Mahkamah Konstitusi agar Mahkamah Konstitusi itu bisa mendapatkan informasi yang terintegrasi, informasi yang jelas.
Sehingga bisa paham duduk permasalahan terkait permasalahan terutama mengenai bansos ini.
Dan kesempatan ini tentu menjadi kesempatan yang berharga bagi kami di pemerintahan Presiden Jokowi untuk bisa menjelaskan juga kepada publik.
Kalau terkait arahan dari Bapak Presiden, ya Bapak Presiden nggak memberikan arahan apa pun.
Begitu, monggo silahkan seperti yang disampaikan tadi, menghormati, silahkan hadir.
Dan justru ya ini menjadi kesempatan dan momentum.
Kita untuk pemerintah untuk bisa memberikan penjelasan dan masyarakat tahu.
Bu Susi, ini kan yang dipanggil adalah pembantu presiden.
Sementara yang dipermasalahkan di Mahkamah Konstitusi adalah Presiden Jokowi dengan kebijakan bansosnya.
Ketika pembantu presiden dimintai keterangan di Mahkamah Konstitusi.
Akankah bisa menjelaskan secara detail, sejelas-jelasnya, secara signifikan?
Keterangan terkait dengan jor-joran bansos pada saat masa Pilpres yang akhirnya memunculkan dugaan politisasi bansos.
Apakah akan mendapatkan penjelasan yang sangat signifikan dari mereka, para pembantu presiden ini?
Saya berharap Mahkamah Konstitusi dapat mendapatkan informasi yang signifikan.
Mengapa? Karena saya berangkat meskipun menteri-menteri itu adalah pembantu presiden.
Tetapi menteri-menteri itu adalah menteri-menteri negara.
Dan kepada mereka, mereka loyalitasnya seharusnya bukan kepada presiden.
Tetapi loyalitasnya itu adalah kepada negara.
Dan mereka ditunjuk sebagai menteri.
Itu atas dasar seharusnya atas dasar profesional.
Oleh karena itu meskipun menteri-menteri itu adalah pembantu presiden.
Tapi pada dasarnya mereka adalah pejabat negara.
Dan pejabat negara itu meletakkan loyalitas tertingginya kepada negara.
Bukan kepada seorang presiden.
Maka ada berbagai hal hal yang patut untuk dipertimbangkan.
Misalkan seperti bansos gitu ya.
Di dalam konteks negara.
Mbak Cindy, yang pertama saya ingin mengkoreksi gitu, Mbak.
Saya ingin menyanggah selalu stigma yang digunakan tentang jor-joran bansos di era Pilpres.
Bagaimana realisasi perlindungan sosial ini sampai akhir bulan Februari.
Dari tahun 2020 sampai tahun 2025.
Angkanya kisarannya sama, kurang lebih.
Misalnya 2020 itu angkanya 42.
Lalu di 2024 kemarin itu yang orang selalu mengatakan jor-joran bansos.
Perlinsos ya Mbak, yang saya sebut adalah perlinsosnya itu 30.
Lebih kecil dari periode waktu waktu sebelumnya.
Sementara dalam parameter dalam anggaran perlinsos itu.
Itu ada 4, Mbak, kurang lebih yang bisa kami sampaikan di dalam perlinsos.
Kemudian ada anggaran untuk pendidikan.
Ada anggaran subsidi energi.
Di mana subsidi energi ini digunakan untuk mensubsidi listrik.
Mensubsidi LPG dan mensubsidi BBM begitu.
Subsidi-subsidi inilah sebenarnya perlinsos inilah yang harus kita letakkan.
Dan masyarakat bisa mengerti bahwa, bisa memahami bahwa.
Nggak ada itu istilah jor-joran bansos.
Semua berjalan seperti dari tahun ke tahun.
Istilah jor joran atau apa pun itu kan framing.
Tergantung siapa yang memiliki kepentingan untuk menggunakan.
Dianggap sebagai keuntungan oleh paslon paslon tertentu.
Apa yang disampaikan oleh Menteri Sosial Tri Rismaharini ketika di DPR.
Dipertanyakan soal mengapa jumlah bansos di tahun 2024 sangat tinggi.
Disebutkan oleh Risma bahwa di Kementerian Sosial sudah ada.
Pos-posnya atau pansus-pansusnya yang tercatat.
Kemudian Risma menyatakan yang ada di Kementerian Sosial.
Sisanya Risma mengaku tidak tahu.
Apa yang bisa dijawab dari Istana soal ini? Loh.
Karena anggaran perlinsos itu jumlahnya 486,1 triliun.
Di dalamnya ada empat komponen.
Di tempatnya Bu Risma, di Kementerian Sosial.
Itu 75,6 triliun yang tadi disampaikan Bu Risma.
Lalu ada anggaran yang di-handle oleh.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Yang dialokasikan untuk Kartu Indonesia Pintar.
Yang dialokasikan untuk program Indonesia Pintar.
Yang digunakan untuk PBI JKN.
Yang paling besar dari perlinsos itu.
Itulah yang digunakan untuk subsidi barang langsung.
Subsidi untuk kalau Mbak Cindy.
Pertalite yang kita pakai itu disubsidi oleh negara.
Ini mungkin juga akan ditanyakan oleh hakim MK.
Ada Menteri Keuangan, Menteri Sosial.
MK menggali dari empat menteri ini?
Ya itu pasti hakim lah yang akan mengetahui.
Keterangan-keterangan apa yang dibutuhkan.
Keterangan sesuai dengan apa yang dia ketahui.
Jadi menyampaikan itu seperti data.
Gitu ya oleh para pemohon itu memang bisa terbukti.
Antara satu menteri dengan menteri yang lain.
Maka di situlah letak nanti.
Bagaimana hakim itu akan menilai?
Saya berharap ketika hakim.
Memberikan atau menilai sebuah keterangan.
Maka itu diletakkan pada hal yang prinsip.
Karena kita bicara mengenai asas-asas.
Apakah betul pemilihan umum itu
Apakah betul pemilihan umum itu?
Kemudian rahasia, dan lain-lain.
Oleh karena itu saya sangat berharap.
Karena semua uang yang digunakan.
Itu adalah uang rakyat pada dasarnya.
Itu berasal dari pajak rakyat.
Oleh karena itu harus ada transparansi.
Dan di dalam sebuah negara demokrasi.
Yang tidak dapat dipertanggungjawabkan.
Sesen pun uang yang digunakan.
Itu harus dapat dipertanggungjawabkan.
Dan di sini rakyat mempertanyakan.
Apakah betul uang kami itu dipergunakan?
Bukan hanya sesuai dengan ketentuan.
Tetapi juga sesuai dengan asas asas.
Prinsip-prinsip etika dan moralitas.
Bu Susi, apa dampaknya bagi legitimasi?
Hasil pemilu presiden 2024 ini?
Saya berharap bahwa dengan pemanggilan.
Di mana berbagai prinsip itu didiskusikan.
Kemudian dinilai oleh hakim hakim konstitusi.
Apa yang disebut sebagai culture of justification.
Tetapi jangan lupa bahwa Mahkamah Konstitusi.
Itu adalah semacam institutional interlocutor.
Hakim-hakim konstitusi itu harus berani untuk mencalon.
Berbagai bukti yang sudah disampaikan.
Kemudian juga keterangan yang disampaikan.
Jadi hakim konstitusi harus berani men-challenge nanti.
Mahkamah Konstitusi itu diharapkan.
Untuk bisa mewujudkan apa yang disebut sebagai
Yaitu sebuah demokrasi yang didasarkan.
Atas prinsip-prinsip dan asas-asas Undang-Undang Dasar.
termasuk di sini adalah undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Jadi saya sangat berharap bahwa hakim konstitusi.
Itu mampu menemukan apa yang disebut sebagai.
Faktor-faktor yang secara nyata berbeda.
Dengan sengketa sengketa pilpres sebelumnya.
Begitu hakim konstitusi mampu membuktikan.
Yang sangat memengaruhi hasil pemilihan umum.
Maka saya sangat berharap bahwa hakim itu dapat.
Memberikan putusan yang terbaik.
Putusan berdasarkan hukum dan rasa keadilan.
Dan apakah dampaknya dengan pemanggilan empat menteri ini?
Dengan permohonan dari baik pasangan 01.
Maupun pasangan 03 yang selalu mengungkit soal bansos.
Disebut-sebut sebagai sumber dari kecurangan pemilu 2024 ini, Bu Susi.
Saya berharap bahwa dengan kedatangan empat menteri ini.
Maka akan ada penyampaian informasi yang secara komprehensif.
Bukan hanya berdasarkan angka angka semata.
Tetapi bagaimana angka angka itu digunakan.
Yaitu apakah diberikan pada saat yang tepat.
Apakah memang tadi jika memang ada dugaan bahwa itu dipercepat.
Maka menteri-menteri itu harus mampu untuk memberikan keterangan.
Apa yang disampaikan oleh para pemohon itu.
Dan itu akan sangat tergantung kepada hak.
Mungkin ini singkatnya atau simpelnya pemikiran dari masyarakat.
Dengan pemanggilan menteri ini bisakah membatalkan hasil pemilu?
Singkat saja Bu Susi sebelum saya ke Mas Joko.
Kita akan lihat bagaimana nanti hasil elaborasi pendalaman pendalaman dari situ.
Karena saya tidak dapat memastikan.
Kalau misalkan memang itu yang tadi saya katakan.
Apabila distinguish faktor itu ditemukan oleh hakim konstitusi.
Maka putusannya itu bisa saja putusan yang berbeda dengan.
Jadi sangat penting bagi hakim untuk menemukan faktor faktor pembeda.
Yang sangat nyata di dalam sengketa pilpres 2024.
Dibandingkan dengan pilpres pilpres yang. Si.
Baik, silakan Mas Joko. Saya juga ingin bertanya Mas Joko soal bagaimana.
Empat menterinya akan memberikan keterangan di Mahkamah Konstitusi.
Tadi kan justru malah itu memperjelas kan mbak, bahwa tidak ada hal yang ditutupi.
Pak Presiden juga tidak memberikan arahan apa pun kepada para menteri menteri.
Karena dengan begitu kami pun yang di pemerintah ini senang dengan dipanggilnya di MK.
Para keempat menteri ini bisa menjelaskan duduk duduk persoalan yang sebenarnya.
Dan bagaimana kebijakan-kebijakan pemerintah terkait perlindungan sosial.
Jadi kita bukan hanya bicara tentang bansos, Mbak.
Tapi tentang perlindungan sosial itu digelontorkan.
Perlindungan sosial itu diberikan kepada masyarakat.
Sehingga tadi seperti apa yang selama ini ada di benak beberapa pihak.
Tentang narasi, framing, stigma kepada pemerintahan Presiden Jokowi.
Dalam beberapa bulan terakhir yang seolah olah melakukan jor joran bansos.
Itu bisa mendapatkan informasi yang lebih jelas sehingga lebih jernih melihatnya.
Karena kita harus juga adil dalam berpikir dan juga adil dalam bertindak begitu, Mbak.
Karena bagaimanapun juga bansos yang kemarin diturunkan oleh pemerintah.
Itu adalah bansos yang memang kesepakatan antara eksekutif dengan legislatif.
Yang sudah dirancang jauh-jauh hari sebelumnya.
Dan keputusan RKP nya juga sudah diputuskan jauh sebelum adanya.
Event dinamika dinamika pilpres pada hari ini.
Tentu kami akan menyambut sekali apa yang terjadi.
Dan besok mari kita simak bersama di hari Jumat penjelasan dari para menteri.
Sehingga kalaupun memang tadi kata Bu Susi ada perbedaan perbedaan para menteri.
Mungkin itu bisa diperdalam ya silahkan saja, monggo saja bagi kami.
Tapi kami yakin bahwa apa yang disampaikan oleh para menteri selama itu berdasarkan fakta.
Selama itu berdasarkan dengan program program yang memang sudah disusun dan direncanakan.
Tidak ada yang ditutup tutupi dan tidak ada yang.
Tidak ada yang perlu dimanipulasi. Dibuka aja sebuka seterang-terangnya gitu.
Hari Jumat kita akan lihat di sidang sengketa pemilu presiden di Mahkamah Konstitusi.
Terima kasih tenaga ahli utama KSP Mas Joris Joko dan pakar hukum tata negara Bu Susi Dwi Haryanti.
Sudah berbagi pandangan di Sapa Indonesia malam hari ini. Selamat malam.